Saudara, membeli amplop pada pengantin sudah jadi hal biasa saat resepsi pernikahan.
Sepasang pengantin justru dikalungi tumpukan uang oleh para tamu undangan di pelaminan.
Senyum bahagia terpancar dari wajah Mukti Ali dan Fatin Habamah ketika melangkah menuju pelaminan.
Kebahagiaan pengantin baru ini tak sampai di situ saja.
Satu persatu tamu undangan memberikan selamat dan juga kalung berisi lembaran uang kertas.
Uang kertas mulai dari pecahan 50 ribu, 100 ribu, bahkan mata uang dolar mereka kalungkan ke pasangan pengantin ini.
Saking banyaknya uang yang dikalungkan, sampai-sampai tubuh kedua mempelai ini nyaris tertutup dengan kalung uang.
Nggak tahu ya kok bisa viral seperti itu.
Banyak yang ngalungin, banyak yang ngasih uang gitu.
Apa ini kebiasaan atau sudah tradisi?
Itu yang ngasih uang dari tamu, apa dari keluarga, atau memang dari undangan semua?
Ada yang dari keluarga, ada yang dari tamu, ada yang dari undangan.
Meski senang karena mendapat curahan perhatian dari banyak orang,
Mengaku sempat dibuat kesulitan bergerak karena begitu banyak uang kertas yang dikalungkan.
Selain kalung uang, sejumlah kerabat dari kedua mempelai juga memberikan buket berisi lembaran mata uang dolar.